Jasa Marga mengimbau para pemudik untuk memilih jalur selatan dan tengah.
Agar kemacetan panjang di jalan tol maupun non-tol di Pantura bisa terurai.
Sejak Minggu malam 3 Juli 2016, Jasa Marga memberlakukan pengalihan arus utara ke selatan.
Petugas mengimbau pemudik untuk menggunakan jalur tengah, yaitu Jalan Tol Sadang.
Atau jalur selatan ya, ini melalui Jalan Tol Cileunyi.
Melalui jalur-jalur ini, pemudik bisa terhindar dari kemacetan di jalan tol Kanci Pejagan dan sekitarnya.
Dengan adanya pengalihan ini, pada Minggu 3 Juli tercatat ada sekitar 42.000 kendaraan.
Yang keluar dari gerbang tol Cileunyi atau meningkat 1.000 kendaraan dibandingkan Sabtu 2 Juli.